Posko pendaftaran di seluruh SPBU bagi warga yang ingin mendapatkan BBM bersubsidi untuk jenis Pertalite dan biosolar. Upaya ini dilakukan untuk membantu masyarakat yang merasa kesulitan untuk mendaftar secara online. Sejak tanggal 1 Juli kemarin, Pertamina area Bandung mulai membuka
Aplikasi My Pertamina bagi masyarakat yang ingin mendapatkan BBM jenis Pertalite dan biosolar. Sebelumnya banyak masyarakat yang mengeluhkan.
Baru pembelian BBM bersubsidi sehingga sempat terjadi antrean kendaraan di sejumlah SPBU. Posko dibuka untuk membantu masyarakat saat proses pendaftaran ke website dan aplikasi My Pertamina. Bagi yang misalnya bingung, butuh konsultasi, kami juga membuka booth, membuka posko-posko pendaftaran, dan juga ada materi komunikasi yang bisa dilihat di seluruh SPBU di Kota Bandung, ada di Tasik, ada di Ciamis, ada di Sukabumi.
Melakukan pendaftaran. Tidak ada mekanisme pembatasan, tidak ada mekanisme apa pun.
Silakan para wargi tetap tenang, tetap melakukan pembelian BBM ke SPBU dengan normal seperti biasanya.
Salah seorang warga merasa terbantu setelah mendapatkan panduan dari petugas di SPBU.
Ia juga mendukung langkah pemerintah membatasi.
Pembelian BBM bersubsidi.
Pada tahap awal pendaftaran, tidak ada mekanisme pembatasan pembelian BBM.
Baik menggunakan uang tunai maupun non tunai.
Bandung, Jawa Barat.